Namun, kelemahannya adalah tidak tahan panas.
Karena tidak hanya saya yang bertugas di situ.
masing masing sumber itu mbak yang terjadi di jawa barat itu memang kawasan seismik aktif
Bahkan sejumlah warga mengalami serangan kabut asap itu.
Ini mengantarkan pasangan dari Koalisi Perubahan yang didukung oleh tiga partai.
Kalau misalnya dari Ima melihat ini bagaimana?
Jadi kalau misalnya media bisa.
Dan dampak fenomena El Nino.
Jika kasus COVID-19 merebak pasca dibukanya perjalanan luar negeri ke Bali.
Kita mau tanya dulu. Permisi Pak, Bapak biasa mangkal di sini nggak Pak?
Jadi apa yang ada misalnya di sosial media rame, kemudian dipersuasi, digerakkan ke offline.
Konsultasi terlebih dahulu dengan dokter sebelum melakukan latihan fisik.
Dan menjadi sebuah anggunan yang bisa membuat orang merasa lebih tenang gitu.
Jadi setelah kita dapet Iya.
Aktivitas kegempaan di Jawa Barat tergolong tinggi.
Tapi yang menarik sebenarnya dari hiu paus, walaupun mereka bukan mamalia laut,
Jadi barangkali pada saat kita mau belanja di supermarket, groceries, dan lain-lain.
Pulih dari cedera ACL-nya, Kaleb menjadi pemain terbaik IBL pada 2019 dan 2023 dan meraih gelar juara IBL pada 2016 dan 2019.
Saya dengar-dengar ada beberapa klub lagi yang akan ikutan gitu kan.
Tapi waktu itu posisi nggak ada kepikiran istilahnya abis maksudnya rehat pensiun setahun.
Padahal menurut wakil rakyat asal Sumatera Barat itu,
Tidak hanya adonan dan tekstur, isian panada juga khas dengan olahan boga bahari khas Manado, yakni ikan cakalang.
Nantinya di arus mudik dan balik diprediksi.

Kemudian serahkan KTP Anda, kartu tanda penduduk.
Sebuah promo terkait dengan paylater, pinjol itu juga merupakan salah satu trigger.
Utamanya wilayah Semarang dan Demak yang rawan diterjang banjir dan rob.
Keindahan alam Biak Numfor menarik perhatian wisatawan lokal maupun mancanegara.
Rame. Ada hal tertentu kenapa ini menjadi
Jadi yang melihat urgen itu pemerintah yang mungkin sudah kadung janji kepada Tiongkok untuk memberikan proyek kepada mereka.
Supaya menggunakan computer base.
Sedangkan rumbai-rumbai di kepala dan di pinggangnya.
Atau di tahun itu Ko Jojo bareng temen kah?
Semenjak PS2 udah nggak terlalu laku lagi, gue udah nggak main PS PS yang kayak konsol gitu ya.
Salah satunya Yubelius Usior.
Setiap keluarga harus belajar, setiap keluarga harus memahami potensi-potensi kebencanaan.
Yakni dari 3.000 menjadi 5.000.
Namun tak habis di sini.
Kalau dihitung-hitung nih ya, lumpurnya kurang lebih
Gitu kan. Yang juara dunia 6 kali.
Maksudnya kalau misalkan lu dapet kesempatan nih untuk kembangin bakat lu di Eropa atau di Amerika gitu kan.
Kami meminta persetujuan dari DPRD untuk pemindah tanganan aset ini.
Memang targetnya di tahun ini itu masuk top 30.
Khusus bukan buat bikin ini kupat itu ya? Ini gampang-gampang susah. Gampangnya kalau udah.
Saat si pemilik harus pergi keluar kota misalnya, si pemilik akan mencarikan tempat penitipan terbaik bagi hewan peliharaannya.
Harkat dan martabat polisi juga gitu kan.
Tentang hubungan antara karakter-karakternya.
Berhak memanggil Airlangga yang lebih bertanggung jawab di sini.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan. Tuhan memberkati.
Kami dapat membuktikannya ya Tuhan.
Jadi perekonomiannya ya lemah lah.
Kayak dibanding kayak lu nonton, udah nonton semuanya gitu dan lu kayak orang yang udah tahu semuanya gitu.
Sehingga beberapa bulan lalu di awal tahun.
Untuk tiket war saya rasa nanti dijawab seperti apa mekanismenya.
Setelah proses pembuatan kurang lebih 2,5 jam.
Saya kira termasuk kakak saya sendiri.
Dengan wacana penanaman chip dalam tanda nomor kendaraan bermotor.
Oh. Mereka punya mes sendiri.
Untuk mencari tahu lebih banyak apa sebenarnya Shabara Pods.
Dan bahkan mungkin tambah dikit ya.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Tampak pula beragam simbol kuno di atas batu ini.
Dan Sai dari bahasa Hokkien yang berarti singa.
Jadi ada nanti petugas jemput untuk transaksi.
Tapi buat yang mau sarapan ringan-ringan, pilihannya ada siomay.
Nah, musibah mulai datang gitu. Jadi kopi kami mulai mati, naungan kami juga mulai mati.
Nah, tetap berlindung di tempat sampai guncangan berhenti.
Dah, nggak usah. Cukup bisa.
Yang merupakan ukuran komprehensif mengenai berapa banyak properti sewa yang terjangkau oleh rumah tangga Australia.
Kita tinggal menambahkan kualitas dan pengetahuan medis yang lebih baik kepada mereka.
BNPB juga mengingatkan pemudik dan masyarakat waspada curah hujan ekstrim.
Seperti lari, jalan kaki cepat, treadmill, sepeda, berenang.
Bagaimana ia menyampaikan bahwa ia mendukung ketiga bakal calon presiden.
Jadi kalau berbicara batu bara lebih banyak negatifnya.
Dan ini mereka mengadakan kegiatan-kegiatan untuk warga negara Indonesia yang berada di Perancis.
Wasit arisan ini diundi, dikocok. Nah, orangnya.
Dan kita butuh untuk sama-sama membangun ini.
Ini ada dua hal sebenarnya kesimpulan kami.
Karena para pendidik tidak punya alat pembelajaran yang mudah gitu.
Terus selama di Sinlui itu kan.
Jadi kayak kenapa ketertarikannya untuk ikutin ini gitu.
Karena itu kan tim yang pertama kali yang.
Di wilayah barat laut Nigeria.
Selain kita mempunyai pertandingan-pertandingan memperbaiki ranking kita.
Ya, seperti di kabel-kabel udara itu pun penyumbang cukup tinggi juga frekuensi kebakaran di Jakarta ini.
Sebagai vaksinasi rutin yang diberikan pada bayi usia di bawah 1 tahun sesuai anjuran Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Ini kelihatan bapaknya dulu mainnya nggak kayak gini deh.
Atau tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Roh Kudus yang diam di dalam kamu?
Jadi selalu setiap kita buka pendaftaran 100 berapa gitu.
Itu tidak dilakukan oleh institusi TNI, tetapi oleh oknum tentara.
Atau kalau stroke ya itu harus betul-betul diobati dengan segera.
Bang Nasir? Harusnya mitra-mitra kerja.
Tapi, mie instan di warung kopi di Jalan Haji Misbah, Kecamatan Medan Maimun ini menambahkan bumbu khas dari cabai merah, bawang, cengkeh, kayu manis, hingga kapulaga.
Biaya sewa Boseh satu jam pertama adalah Rp1.000.
Pembangunan tanggul laut raksasa menjadi suatu keharusan.
Sehingga di masing-masing kecamatan, baik di Kecamatan Gayamsari, Genuk,

Atau ada yang pakai pepper spray.
35 poin, aku 25 poin.
Nah, ini Chen, kalau tahun ini IBL nerapin pemain binaan sebenarnya. Iya.
Jadi sebelum lu bandingin ke Maruwisang,
Kemudian kalau kita bicara mengenai pemerintah sendiri melalui Bapanas.
Ya gimana pembalap bawa matic Matic.
Untuk sektor infrastruktur, energi terbarukan, dan juga sejumlah target yang memang diharapkan bisa menjadikan Indonesia sebagai salah satu macan Asia.
Artinya komposisi keuntungan kita sebagai tuan rumah itu menjadi momentum.
Ini juga kejadian tahun lalu nih, Mbak Megi ya.
Akan dibacakan pada sidang putusan sela hari Rabu 26 Oktober.
Nah, itu yang kita tangkap tuh.
Mungkin persiapan SEA Games Thailand.
Keyboard, drum, string, dan lain sebagainya pada aplikasi software musik secara digital.
Tolong bacakan juga komentar tersebut yang sudah kami salin dalam bahasa Indonesia.
Pasti kita akan mengarahkan, meminta dukungan dari partai politik.
Menjadi persiapan untuk menjadi pasangan hidupnya.
Banyak orang memilih mengonsumsi suplemen untuk meningkatkan vitalitas.
Nah, tapi menurut gue itu satu challenge di hidup gue yang menurut gue pengen gue tekuni dulu sekarang gitu ya.
Dua-duanya sudah respon dan bikin rencana untuk video call.
Dari kebijakan yang terlalu fokus ke konsumen menjadi kebijakan yang fokus ke produsen pangan kita.
Yang ketiga adalah melintas dengan hati-hati.
Ini kayaknya bukan setuju nggak setuju deh. Amin.
Kami mendukung kalau sudah terpenuhi empat tadi.
Mematikan, melumpuhkan atau? Iya, sangat melumpuhkan.
Seluruhnya bisa dimasak dengan cara dibakar atau direbus.
Sidang lanjutan kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat dengan terdakwa Putri Candrawathi dan Ferdy Sambo.
Mie asal daerah Tarempa, Kabupaten Anambas ini menjadi salah satu olahan mie favorit warga Batam.
Yang bisa semuanya 1 sampai 5.
Terlebih saat suhu di Kota Bandung cukup tinggi seperti 2 bulan terakhir ini.
Memang sebaiknya dia menghitung berapa sih kebutuhan menabung atau investasi itu secara tahunan.
Langsung jadi gitu ya basketball dari dosen.
Berikutnya saya melihat bagaimana plastik dicacah dan dicetak menjadi tutup botol atau mainan kunci. Betul, betul.
Seperti komunitas Kusir Delman yang tinggal di Kelurahan Sungai Bambu, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dengan tujuan hiburan ataupun menyampaikan pesan berupa nilai-nilai kehidupan.

Dan kemudian juga cara kita membeli obat, berkomunikasi dengan dokter.
Dan juga untuk meningkatkan fisik kedisiplinan para Capaska.
Kalau kita bicara mengenai Belt Road Initiative.
ketika kami berkumpul bersama di bawah pondok jerami kecil itu ibu jaseline berbagi kisahnya dengan kami
Dan tentu disetir oleh modal.
Cuman ya habis itu gue baru ke Sentul.
Tapi karena itu tadi dipadukan dengan faktor orang berkumpul dengan tempat escape yang terbatas.
Lalu mulai saling bagaimana bertanya ini itu.
Enggak lah, nggak pernah takut kami. Orang Bangka nggak pernah takut.
Dahulu, para pendatang etnis Tionghoa Hakka yang datang ke Singkawang.
Karena membangun usaha di masa pandemi ini bukan suatu hal mudah.
Stefan saat ini bekerja di Indonesian.
Dari Dinas Pendidikan Kota Surabaya. Nah,
Itu nanti dokternya rata-rata datang dari mana?
Hal ini bisa didapat adalah dengan meningkatkan massa otot kita. Gitu.
Sesuai judulnya, serial ini mengambil lokasi di Itaewon, salah satu distrik di kota Seoul, Korea Selatan.
Pamulihan, Sumedang, Cimalaka, Paseh, Cisumdawijaya,
Yang dibilang suruh istirahat dia masih mau terus.
Namun kemudian karena dia sudah menunggu lumayan lama dari informasi yang kami dapatkan.
Kayak lo nonton piala, lo jadi kerja di Piala Dunia bola gitu, pasti lo mau.
Kembali ke Jakarta pada Minggu 16 Mei lalu.
Nah, kami juga sudah mengaturan flow kendaraan di beberapa lokasi.
Saya mau nasi menir belut.
Ya, nggak PSI yang bertanggung jawab.
Langsung di bawah Kementerian Pendidikan itu.
Jadi kayak seperti ada kelompok siswa yang menampilkan cover-cover lagu.
Dengan orang-orang di daerah itu bahwa oh iya, gue punya kota baru nih.
Berkhasiat untuk pengobatan yang bergantung pada cuaca, suhu, kemudian kelembapan dan sebagainya.
Tetapi ketika kondisi di mana sedang tidak stabil ataupun pasokan tidak banyak.
Penderita kelainan refraksi mata ini kesulitan saat melihat objek jauh.
Salah satu pasien aneurisma, Dallas Pratama, mengaku.
Saya pun terkesima dengan adanya terowongan kembar.
Ya, terus terang memang 2 tahun terakhir itu cukup berat ya untuk kami semua.
Jadi memang kalau kita lihat apakah vaksinnya sama?
Ini wangi coklatnya udah berasa nih.
Pembangunan-pembangunan proyek-proyek besar.
Yang mana dapat memperlambat evakuasi dan merusak.
Semakin pas digigit dengan pilihan lauk.
Kontestasi pemilu, bukan kita masih sama-sama anak Indonesia gitu kan, anak bangsa Indonesia.
Karena kan selama ini birokrasi kita yang membuat akhirnya proses berbisnis.
Dan akhirnya hilanglah nyawa empat anak ini.
Dijadikan barang peraga aksi pencurian.
Gue pasti ke dia sih. Gitu. Oke, tapi Kak, kakak selama sekarang kan udah street.
Bang Habib, Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengingatkan Pak Prabowo.
Dan memudahkan treatment oleh tenaga kesehatan.
Atau kondisi kesehatannya lah.
Di antaranya emosi, mengurung diri, hingga kurang berinteraksi sosial.
2 Desember nanti akan semakin banyak.
Jam, sekitar 12 sampai 15 jam.
Untuk peralatan, untuk safety-nya itu biarkan kami.
Seeding 1 sama sampai seeding 3 nih. Ya.
Karena kalau kita tidak punya karakter, kita jadi manusia apa?
Juga harus dijerat dan diproses dengan sebaik-baiknya.
Dan menyucikan kita dari segala kejahatan.
Ya, misalnya pada saat misalnya salah satu nih kaitkan dengan bahan baku ya.
Dan pas untuk mengisi perut di pagi hari.
Karena gue juga nggak kepikiran bakal dapet gitu kan.
Tetapi sampai hari ini sebenarnya pemerintah belum menaikkan HPP secara eksplisit.
Mulai stasiun Duren Kalibata.
Foto lubang hitam Sagittarius A merupakan proyek kolaborasi.
Penghasil emisi terbesar kan kerusakan hutan kan ya. Iya.
Kemudian dipotong-potong sesuai ukuran.
Ini game yang dimenangkan oleh Jepang.
Dia setia.
Sehingga hari ini kita masih proses itu, Mbak.
Semoga ada lembaga survei yang merilis setelah penampilan debat perdana dan juga debat cawapres besok.
Was very much influenced by what we call the Indian Ocean.
Akan turun karena demand juga tidak bertambah.
Itu untuk sementara belum boleh masuk ke Saudi.
Kecuali Pak Jokowi kemudian pidato.
Semua fotografer pasti lensanya ke sono semua.
Haruslah menjadi hal yang paling utama.